Menemukan satu orang jenazah laki-laki, kemudian masih berpakaian.
Menggunakan satu helai kaos lengan pendek berwarna putih dalam kondisi berlumuran darah.
Kemudian satu helai celana panjang bahan jeans berwarna biru.
Kemudian setelah kami bersihkan jenazahnya, kami menemukan adanya beberapa luka.
Yang kami simpulkan sebagai luka tembak.
Luka tembak. Apakah luka tembak itu dikatakan luka tembak masuk apa luka tembak keluar?
Berdasarkan pemeriksaan dan karakteristik dan pola gambaran luka yang ada pada tubuh jenazah.
Kami mengidentifikasi adanya luka tembak masuk dan luka tembak keluar.
Luka tembak masuk dan luka tembak keluar.
Betul. Boleh ahli jelaskan berapa luka tembak masuk yang ahli temukan?
Yang saya temukan pada pemeriksaan.
Kami temukan adanya 7 buah luka tembak masuk serta 6 buah luka tembak keluar.
Bisa dijelaskan di titik-titik mana saja?
Baik, yang pertama dari atas ke bawah izin.
Kami menemukan satu luka tembak masuk di kepala bagian belakang sisi kiri.
Kemudian di bibir bawah sisi kiri.
Kemudian di puncak bahu kanan.
Kemudian di dada sisi kanan.
Di pergelangan tangan kiri.
Sisi belakang.
Serta di kelopak bawah mata kanan.
Dan terakhir di jari manis tangan kiri.
Untuk luka tembak masuk.
Luka tembak masuk semua itu ya?
Jadi dari belakang.
Puncak bahu kanan.
Puncak bahu kanan, terus?
Pergelangan tangan kiri.
Pergelangan tangan kiri terus.
Dan jari manis tangan kiri.
Jari manis tangan kiri.
Kalau luka tembak keluar?
Luka tembak keluar kami temukan di puncak hidung.
Kemudian di leher sisi kanan.
Di lengan atas kanan sisi luar.
Di pergelangan tangan kiri sisi depan.
Serta di jari manis tangan kiri, tapi sisi dalam.
Jadi 6 ya.
Yang satunya itu.
Yang tidak tembus itu yang mana?
Yang kami temukan bersarang ada di dada.
Di dada kanan ini yang di sini ya.
Dada sisi kanan.
Dada sisi kanan.
Bersarang itu artinya ditemukan proyektil atau tidak?
Ya, kami temukan satu buah proyektil anak peluru.
Pada saat pemeriksaan otopsinya di rongga dada.
Itu dalam melakukan autopsi.
Apakah menggunakan alat bantu?
Untuk mengetahui bahwa ini adalah luka masuk.
Tembus keluar atau tidak?
Alat bantu yang kami pakai alat ukur.
Biasanya untuk mengukur lukanya kami pakai alat ukur.
Make alat ukur.
Itu maksudnya kalau hasilnya itu bagaimana?
Setelah hasil dari alat.
Dari setelah pengukuran luka itu bagaimana itu?
Kalau untuk menilai luka tembak.
Kami menggunakan alat.
Tolong dihentikan sebentar karena belum tersambung.
Apakah ahli juga bisa mengetahui bahwa
Luka tembak masuk itu sumber pelurunya.
Ukuran sumber pelurunya tahu?
Kalau itu bukan kewenangan.
Kewenangan ahli ya.
Terkait dengan luka tembak yang masuk.
Apakah luka tembak masuk yang 7 ini?
Adalah bagian yang mematikan.
Bisa ahli jelaskan?
Dari 7 buah luka tembak masuk yang kami temukan.
Ada dua yang bersifat fatal.
Dapat menimbulkan kematian.
Yaitu luka tembak pada dada sisi kanan.
Dada sisi kanan.
Luka tembak pada dada sisi kanan yang kedua.
Yang kedua, luka tembak masuk yang ditemukan pada kepala bagian belakang sisi kiri.
Kepala bagian CCTV.
Apakah saudara ahli bisa mengidentifikasi?
Korban itu setelah saksi periksa.
Kalau perkiraan waktu kematian.
Kami perkirakan berdasarkan ilmu tanatologi.
Jadi berdasarkan keilmuan itu.
Kami menemukan korban meninggal antara 2 sampai 6 jam.
Sebelum dilakukan pemeriksaan luar.
Jadi korban itu diperkirakan menurut ilmu thanatologi.
Antara 2 sampai 6 jam sebelum saudara ahli lakukan pemeriksaan.
Pada saat melakukan pemeriksaan.
Apakah dilakukan bedah juga?
Betul, setelah pemeriksaan luar.
Kami lanjutkan dengan pemeriksaan dalam atau bedah mayat.
Bedah mayat ya.
Pada saat Anda melakukan bedah mayat.
Apakah organ-organ yang melalui peluru atau proyektil tersebut?
Atau misalnya bisa nggak ahli gambarkan?
Berdasarkan memang keilmuan kami.
Untuk menilai saluran luka atau saluran atau lintasan anak peluru masuk ke dalam tubuh. Lintasan peluru, Betul. Ya,
Dari kepala bagian belakang.
Itu dia menembus rongga kepala, mengenai tulang tengkorak.
Kemudian mengenai otak.
Kemudian dia keluar pada atap tulang tengkorak.
Dan keluar di daerah hidung.
Keluar di daerah hidung.
Betul. Kemudian untuk luka tembak yang kedua.
Di bibir bagian bawah sisi kiri.
Itu salurannya kami periksa mengenai bibir bawah sisi kiri.
Masuk mengenai rahang bawah sisi kanan.
Kemudian mematahkan tulang rahang.
Dan keluar di leher sisi kanan.
Kemudian berikutnya ada di puncak bahu kanan.
Sebagai luka tembak masuk.
Itu kami telusuri lintasan anak pelurunya keluar pada lengan bawah kanan atas, sorry maaf, lengan atas kanan sisi luar.
Betul. Kemudian luka tembak masuk yang pada
Pada sisi kanan.
Itu mengenai iga ketiga keempat kanan depan.
Kemudian menembus rongga dada dan merobek organ paru.
Kemudian dia bersarang pada iga ke-8 kanan belakang.
Kemudian luka tembak yang ada pada pergelangan tangan kiri.
Itu kami telusuri, dia keluar di bagian depannya.